Benar, Gusti. Hamba baru saja menyelamatkan Nimas Rara Santang dan Nyai Kumaladewi.
Hamba menyuruh mereka berdua kembali ke istana. Lalu hamba bertarung dengan orang itu.
Tapi orang itu sangat sakti. Hamba hampir saja kalah. Tapi untung hamba bisa menyelamatkan diri.
Apa kau tahu siapa orang itu?
Terima kasih ya Allah, kau sudah menyelamatkan mereka.
Astagfirullahaladzim. Selasi, ya Allah. Selasi, nak. Apa yang terjadi padamu, nak?
Lilis, cepat panggil tabib. Sandika Gusti Ratu.
Sebenarnya apa yang terjadi pada Selasi? Sandika Gusti Ratu, Raden, kejadiannya pada
Saat Neng Selasi sedang berlatih silat, tiba-tiba Mahesa datang mengganggunya.
Tapi sekarang Raden Kian Santang sedang mengejarnya, Gusti Ratu.
Paman Tabib, tolong Paman, sembuhkan Selasi.
Hamba mohon izin Gusti Ratu untuk memeriksanya.
Bagaimana, Paman? Untuk sementara, saya akan memberikan hawa murni.
Saya tambah hukumannya. Ayo cepat kasih jawaban. Hah? Saya tidak.
Jauh.
Mana Prabu Amuk Marugul?
Prabu Amuk Marugul.
Saya sudah jujur.
Ganteng, ayo kita tahu. Ayo cepat jujur.
Di mana Prabu Amuk Marukul?
Mang. Saya tidak tahu.
Nu jujur di mana sebenarnya?
Takut kepadaku.
Bukan tertawa seperti itu.
Tertawamu benar-benar sangat.
Prabu Amuk Marukul.
Mestinya kamu yang takut teh.
Bukan sayanya, bener.
Betul atuh.
Siap tahu.
Ada mencuriling.
Sama Prabu Siliwangi.
Biar hukumannya ditambah.
Iya, tah, tah, rek ke mana?
Sama kedua orang itu.
Sampai saya teh.
Harusnya kamu jangan mencari gara-gara.
Dengan pendekar yang sangat sakti ini.
Urang maafkeun ya.
Balik. Hampura, Mang. Hampura, Mang.
Ternyata.
ampul ya emang
Aku harus melapor kepada Prabu Siliwangi.
Ampun, ampun, jangan bunuh saya.
Minta ampunlah pada Gusti Kuranda Geni.
Ternyata Gusti Amuk Marugul benar-benar licik.
Dan pintar memanfaatkan keadaan.
Aku.
Tidak sangka dia bisa menyusun strategi yang begitu bagus.
Saat ini, sebaiknya aku mengikuti dulu rencana Gusti Prabu Amuk Marugo.
Aku ingin lihat sampai di mana dia rencana ini akan berhasil.
Siapa yang Gusti maksud?
Bukankah kau yang sudah menolong?
Nimas Rara Santang.
Dan Nyai Kumaladewi.
Dari serangan orang jahat.
Kalau aku bisa berhasil mengalahkan orang itu.
Tidak mungkin aku bisa mengalahkan orang yang sudah melukai Nimas Rara Santang.
Dan Nyai Kumala Dewi.
Aku harus mencari alasan lain.
Hamba baru saja menyelamatkan Nimas Rara Santang.
Dan Nyai Kumaladewi.
Hamba menyuruh mereka berdua kembali ke istana.
Lalu hamba bertarung dengan orang itu.
Hamba hampir saja kalah.
Tapi untung hamba bisa menyelamatkan diri.
Apa kau tahu?
Hampir saja kalah.
Tapi untung hamba bisa menyelamatkan diri.
Apa kau tahu?
Hamba tidak tahu, Gusti.
Hamba baru pertama kali bertemu dengan orang itu.
Aku akan mencarinya.
Kau terakhir ketemu dengannya?
Itu mudah sekali, Gusti Senopati.
Terakhir hamba bertemu dengan dia.
Di pinggir desa.
Dia berpakaian serba hitam.
Dan berambut putih.
Orang itu akan membahayakan kerajaan Pajajaran.
Izinkan hamba ikut bersama Gusti Senopati.

Sampai jumpa.